Perumahan Ciledug Indah Tangerang menjadi salah satu wilayah terdampak banjir yang cukup parah.
Proses evakuasi warga perumahan Ciledug Indah Tangerang harus berlangsung hingga sore ini.
Meski demikian, ratusan warga memilih bertahan di rumah karena berbagai alasan.
Inilah proses evakuasi seorang lansia warga Ciledug Indah 1, Tangerang, Banten.
Petugas evakuasi dengan sigap menjemput ke dalam rumah dan menggendong warga yang diketahui tengah menderita sakit tersebut.
Menggunakan 8 perahu karet, dua di antaranya memiliki mesin, puluhan personil tim gabungan TNI, Polri, Basarnas, BNPB,
Berulang kali melakukan proses evakuasi terhadap ratusan warga perumahan Ciledug Indah 1, 2, dan Kampung Poncol.
Banjir di kawasan ini diakibatkan luapan Kali Angke dengan ketinggian mencapai 2 meter sejak kemarin.
Tak mudah bagi petugas untuk mengevakuasi warga yang diperkirakan jumlahnya lebih dari 500 orang.
Selain karena kendala teknis, beberapa warga juga enggan untuk dievakuasi.
Kalau tadi malam cuaca itu hujan, sehingga menjadi kendala buat kita dan pemadaman PLN di sini secara keseluruhan.
Kemudian arus dari bawah itu sangat kencang dan ketinggian tadi malam itu sampai dengan 2 meter.
Saya pikir karena rumah tingkat ya dan juga di atas besar, saya bisa menampung keluarga di atas.
Terus besok dengan harapan surut dan lagi masih rendah airnya.
Tiba-tiba kemarin malam sampai.
Malam itu kita kehabisan makanan, air tambah tinggi, terus kita nggak ada evakuasi, nggak ada kiriman makanan, nah baru sekarang keluar gitu.
Takutnya air naik lagi.
Berdasarkan keterangan petugas, satu warga Ciledug Indah 1 meninggal dunia saat berupaya menyelamatkan diri.
Sejauh ini lebih dari 400 orang sudah berhasil dievakuasi dan mengungsi ke Masjid Al-Irsyad dan ke rumah kerabat masing-masing.
Diperkirakan setidaknya 100 orang warga masih belum dievakuasi.
Petugas pun berencana melanjutkan.
Proses evakuasi hingga malam hari.
Baru saja berlangsung proses evakuasi dari lansia yang juga kebetulan sedang sakit.
Di mana para petugas dari Basarnas dan juga Tagana dan BPBD dari Kota Tangerang langsung sigap untuk menjemput ke dalam dan menggendong langsung seorang lansia yang memang tengah sakit tersebut.
Dan tadi kami telah menyusuri menggunakan perahu karet masuk ke dalam komplek perumahan Ciledug Indah 1 dan Ciledug Indah.
Di mana dua komplek itu menyatu dan.
Selama perjalanan proses evakuasi memang salah satu kendala yang paling utama adalah arus air yang cukup besar.
Namun sepanjang perjalanan kami melihat memang masih banyak warga yang memilih bertahan di rumahnya dengan alasan untuk mengamankan harta bendanya.
Sejauh ini proses evakuasi masih terus berlangsung dan masih akan terus dilanjutkan untuk menyelesaikan mengangkut semua warga dari perumahan ini keluar dari komplek.
Karena memang air masih menggenang lebih dari 1 meter.
Dan proses evakuasi sendiri lebih diutamakan kepada lansia, kemudian orang sakit, anak-anak, dan juga balita.
Suwiri Tanjung, Robi Bahtiar, Ciledug, Tangerang, Banten.